Kenapa sulit sekali menyembuhkan rakaku?
Ampun, Gusti Ratu.
Sakit yang diderita.
Dan sulit sekali untuk disembuhkan.
Aku mohon bertahanlah.
Aku mohon Raka, bertahanlah.
Jangan bunuh saya. Aduh.
Paman sendiri siapa?
Ada apa dengan paman?
Kenapa wajah paman terlihat seperti ketakutan?

Ini teh siapa?
Tangan kamu atuh pantesan kasar atuh.
Aya retak-retakna tangan kamu mah.
Ini teh berarti ini aman.
Sebenarnya paman berdua ini siapa?
Dan ada apa?
Kenapa sepertinya muka paman terlihat ketakutan?
Kami berdua adalah Aman Amin.
Tuh itu, Neng.
Jelema eta tah.
Astagfirullahaladzim. Wah.
Nyi Iroh, bagaimana keadaan Rakaku?
Ampun Gusti Ratu Kentring Manik. Racun yang ada di tubuh Gusti Amuk Marugul teh bukan racun biasa.
Karena ini adalah racun dari siluman ular, Gusti.
Maaf, Nyi Iroh tidak bisa mengobatinya.
Rai, bersabarlah. Jangan menangis. Tenangkan dirimu, Rai.
Yunda memang bisa tenang. Karena Surawisesa bukan putramu.
Dan Raka Amuk Marugul bukan siapa-siapamu.
Semua gara-gara putra-putri Yunda. Mereka seharusnya menjaga putraku, bukannya duduk terpisah.
Ke mana Kian Santang? Hah? Kenapa di saat kejadian itu dia tidak ada?
Jangan-jangan Kian Santang bersekongkol dengan penjahat itu.
Pasti putramu Kian Santang yang telah merencanakan semua ini.

Membencinya karena dia sudah.
Membunuh Paman Argadana. Padahal aku sangat sayang.
Paman Argadana. Dari dulu sebenarnya aku sangat

Menyesali kematian ayahandamu. Semasa hidupnya, ayahandamu sangat dekat denganku.
Bahkan aku sudah menganggap ayahandamu sebagai ayahandaku sendiri. Aku sudah membantumu untuk membalaskan dendam.
Aku sangat berterima kasih kepadamu.
Karena kau sudah membunuh calon pembunuhku.
Melalui engkau, kita akan kembali menjadi saudara.

Sekali tepukan, dua lalat mati.
Mungkin kau tidak tahu bahwa calon pembunuhnya adalah.
Harus melakukan sesuatu untuk meyakinkan.
Orang-orang.